Persoalan kita kan sama, Bang.
Bini lu kabur juga?
Maksud gua, bini lu kangen juga sama ponakannya?
Mari Pak dimakan.
Iya, terima kasih Bu Aminah.
Oma pokoknya harus tuntut, Oma ya.
Kami akan segera mencabut dan menghapus beritanya.
Loh, Pak, jangan dicabut.
pak jangan pak
Oke, kita lanjutkan beritanya.
Eh, nggak semudah itu.
Belum dihapus kok beritanya.
Nggak ada damai-damaian.
Masalah ini harus diselesaikan secara hukum, Kak.
Pak Albert akan menulis permohonan maaf secara resmi.
Lo di pihak siapa sih?
Ada satu orang lagi yang namanya ditulis.
Yang belum diajak berunding.
Minggir.
gue panggil omah dulu
Kalau Oma ikut, mentah lagi urusannya.
Dibawa ke jalur hukum.
Emak susah ditebak, Pak.
Lu lihat Bang Muhid nggak?
Di rumah Pomina kali.
Di rumah Pominah.
Selvi ada di rumah Pumina.
Rumahnya si Mina.
Mau ikut kagak?
Kagak nyangka mau masuk berita juga.
eh mat tunggu
Mijitin gue.
Mak, udah dateng, Mak.
Pintu depan tadi dikunci, Oma.
Mau minta duit beli gitar.
Pak Albert udah datang, Oma.
Pak Albert siapa?
Bosnya Kak Selvi, Oma.
Yang nulis berita tentang kehamilan Mama.
Ya sudah, suruh dia aja masuk.
Kalau dia mau nanya-nanya.
Suruh masuk aja cepet.
Datangnya ke rumah yang sana, Oma.
Memang mama lu jualan ramuan juga?
Oma harus ke sana, Oma.
Semuanya udah maafin.
Indra gak mau maafin Oma.
Memang salahnya apa?
Gak ada siapa-siapa di depan, Mak.
Ini kasus penghinaan, Oma.
Pencemaran nama baik.
Menulis berita tanpa izin Oma.
Oma harus tuntut Oma.
Bawa ke jalur hukum.
Yang dibilang Kak Indra itu bener, Mak.
Oma tau gak, Oma?
Gara-gara berita ini, Oma.
Indri jadi gak mau sekolah, Oma.
Dan gara-gara berita ini juga.
Indri jadi marah sama.
omah harus berhenti
Kenapa harus dituntut?
Ganti rugi, Oma.
Ngikut-ngikut aja sama cucu gue.

Oma, pokoknya nggak ada damai-damai, Oma.
Harus dituntut, Oma.
Tungguin, jalan cepet banget sih. Ih.
Udah main ke rumah si Mina.
Mau nulis berita kali, Po.
Tahu kok.
So tau doang.
Bini lu kabur juga?
Bini lu kangen juga sama ponakannya?
Bu Aminah.
Oma pokoknya harus tuntut.